Makasih ya semuanya.
Udah atuh Abah.
Tadi Neng denger Abah ada bahaya-bahaya.
Abah juga tidak tahu, mamanya Mondi yang ngomong.
Tadi teh manis bilang si Mondi teh ada bahaya.
Tapi apa atau apa Abah tidak tahu, Neng.
Mondi ada masalah sama anak.
Kalau gitu Neng telepon. Nah, sok atuh telepon. Kenapa dimatiin teleponnya? Oh, pasti si Neng teh pengen.
Sama Neng tadi nggak diangkat-angkat teleponnya.
Sana lagi nggak capek. Mungkin Mondi lagi di motor.
Azim. Kenapa, Neng? Nih, Abah denger sendiri ya, Neng loudspeaker nih. Ah, ieu mah gelut nih. Ini mah.
Berantem ini mana? Hah? Ya teh barudak si Kemon itu pada berantem nih. Ketahuan siapa? Kalau gitu.
Mending kita ke warung babe aja.
pasti si kemo deh mau ngebalas dendam sama neng
Broding akan nemenin kamu di sini. Ya. Oh. Eh? Saya? Nggak jagaan bukan perempuan. Sekali-sekali ya tuh gantiin si Neng. Ya oke, siap laksanakan.
Ayo tuh, Bah. Hati-hati ya, Om. Ya, Neng ya. Assalamualaikum. Hati-hati ya. Bro. Nah, susuk tangan.
kesana lagi kesana lagi kesana lagi
Semoga gue gak kalah stamina sama anak muda ini. Gue harus kuras tenaganya. Nadine, lu tuh kudu hati.
Hati-hati, diamanatin pegang duit buat.
Anak aja. Nggak gampang lo gak lo? Setiap pengeluaran sama pemasukan lo laporin si Hekel. Dia kan ketua AJ-nya. Jangan sampai nanti jadi fitnah.
Apa kabarnya? Abahnya Raya? Betul, Be, masa lupa.
Ini mah bukan tukang pukul, mereka teh badut-badut Cibubur. Weh, Bah. Kita ini brother, brother, Ya. Oh, brother. Udah.
Ini.
Pengen tahu di mana mereka, katanya sedang ada masalah gitu. Makanya saya pengen tahu ini emang.
Tahu kalau tahu mas tidak.

Gitu. Ya, kalau tidak salah ya semoga benar ya, Neng ya. Be, kita coba cari ke sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enggak. Ya, Be, ya. Ayo brother, yuk. Ya, Neng. Wadadang. Cuma nanya, Abah. Eh, Kita teh masih anak-anak, wadadang. Cuma nanya, satu. Teh. Gue udah bisa nebak.
Sih sebenarnya papi nggak akan ngasih izin gue jadi model sama Boy. Tapi masalahnya sekarang gimana coba gue buat bilang ke mama?
Mamanya Boy. Mana semangat.
Sih tante. Wah, panjang umur banget nih mamanya Boy.
Gue harus ngomong gimana ya sama mamanya Boy? Gak enak nih gue. Halo, Tante. Halo, Reva, ini kamu kok
Ngangkat telepon.
Lama banget sih, nggak cocok.
Tapi tante tahu, mungkin kamu lagi ninggalin handphone.
Ya, kamu keluar kamar.
Kan sayang kan? Nggak apa-apa sayang. Reva sayang, gimana gimana? Papi kamu udah setuju kan? Gimana? Halo? Reva, kamu kok diem aja sih? Jawab atuh.
Pertanyaannya Macan, jangan diem aja. Macan kan jadi deg-degan.
Kamu gak dikasih izinnya sama papi kamu ya, Reva?
Reva? Iya. Ih, nyebelin banget sih papinya Reva.
Mikir macan. Halo sayang, Reva cantik. Gimana?
Soalnya macan tuh kok yakin ya papi kamu.

Siapa? Lu juga siapa, Dan? Ah, ini Dani teman gue. Udah lu tenang aja.
Gue buru-buru sama temen gue.
Tuh temen gue lagi berantem.
Mereka kayaknya udah terdesak.
Mondi datang sama siapa?
Jumlah mereka makin banyak, bro.
Uang kita kalah banyak.
Woi, jangan kabur lo!
Makasih ya semuanya.
Jadi ngerepotin ya.
thank you udah bawa bawa temen lo kesini ya
Untuk bantuin kita.
Udah pernah ketemu.
Ini Paris Dakar nih.
Semuanya makasih ya udah pada datang ke sini.
Tapi jangan diterusin.
Nanti menyesal kemudian hari.
Kamu jangan terlalu melo surelo.
Saya lagi galau.
kalo itu lah
Makasih. Makasih.
Kenapa kalian pada kabur?
Kita jangan pergi seperti itu.
Gue gak pengen lihat kayak begini lagi.
ya gak apa apa